Jawa Timur terpilih Khofifah Indar Parawansa Minggu sore mengunjungi Ponpes Bustanul Muta'alimat di Kota Blitar.
Dalam kunjungannya, Khofifah membeberkan program unggulannya, di antaranya menekan tingginya angka kemiskinan di Jawa Timur, serta menggratiskan SMA dan SMK.
Gubernur Jawa Timur terpilih, Khofifah Indar Parawansa bersilaturahmi dengan pimpinan Pondok Pesantren Bustanul Mutaklimat di Kelurahan Kauman, Kota Blitar, Minggu sore.
Selain bertemu dengan para santri pondok pesantren, kedatangan Kofifa juga untuk menyampaikan beberapa program yang akan dilakukan untuk masyarakat Jawa Timur.
Program yang sangat penting adalah menuntaskan angka kemiskinan yang ada di Jawa Timur.
Dibandingkan Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Angka kemiskinan di Jawa Timur tidak mudah dituntaskan.
Menurut Kofifa, melakukan zooming dari RT RW agar mengetahui apa yang menjadikan angka kemiskinan di Jawa Timur tidak mudah dipecahkan.
Ternyata Jawa Timur hanya 72.000 lebih.
Sementara penerima PKH dan penerima bantuan pangan Jawa Timur itu paling banyak.
Kenapa paling banyak? Karena memang kemiskinannya tertinggi.
Terutama di pedesaan itu masih 15.
Selain itu, Kofifah juga.
Akan menggratiskan biaya pendidikan bagi masyarakat yang tidak mampu.
Penerima bantuan sekolah gratis ini akan difokuskan pada sekolah menengah atas dan sekolah menengah kejuruan.